Arus balik libur Natal dan Tahun Baru diperkirakan terjadi pada Senin 2 Januari 2022.
Namun ternyata pada Senin malam tidak ada antrian kendaraan di 7 gardu masuk gerbang tol Paster.
Jumlah kendaraan yang tercatat masuk melalui Paster sejak Senin pukul 12 siang hingga 6 sore.
Sebanyak 12.500 kendaraan.
Jumlah itu lebih sedikit jika dibandingkan jumlah kendaraan pada hari Minggu 1 Januari.
Saat itu 15.500 kendaraan melintas dalam periode waktu yang sama.
Berdasarkan angka tersebut, bisa dikatakan puncak arus balik libur Natal dan Tahun Baru di gerbang Tol Paster.
Terjadi pada usai malam pergantian tahun pada Minggu 1 Januari.
Kita siapkan gardu optimal ya di Kalitama maupun Cileunyi maupun Pasteur.
Kita juga siapkan mobil rider ya.
Mobil rider jumlahnya total sekitar 41, terbagi di beberapa gerbang.
Mobil rider ini adalah untuk mempercepat transaksi.
Apabila transaksi kita Gardu sudah penuh, ada tidak ada lagi, kita akan gunakan mobil rider.
Sementara itu, peningkatan mobilitas masyarakat pada libur Natal 2022 dan Tahun Baru 2022.
Terlihat dari data PT Jasa Marga Trans Jawa Tol.
Jumlah kendaraan yang melewati gerbang tol Jakarta Cikampek.
Baik yang keluar dari Jakarta sejak awal libur Nataru pada 23 Desember 2022.
Hingga arus balik libur Nataru di tanggal 1 Januari.
Atau sebesar 605.112 kendaraan dibandingkan periode Nataru tahun lalu.
Sedangkan volume kendaraan yang menuju Jakarta melalui gerbang tol Cikampek Utama